Kan ku pikir dulu.
Untuk hidupku jadi milikmu.
Nanti kan ada waktunya sayangku.
Katakan iya padaku.
Akankah dirimu terima keadaanku?
Ketika ku mulai memutih rambutku.
Masihkah kau menghantuiku dengan rayumu?
Kau pujakan pesonaku.
Yang kan pudar seiring waktu.